Syukurlah kau selamat.
Kau telah berhasil.
Dari para siluman-siluman itu.
Sulit sekali jika aku harus melawan mereka bertiga sekaligus.
Berikanlah aku kekuatan untuk mengalahkan mereka.
Kenapa kau gagak?
Apa aku kewalahan melawan?
Lebih baik kau menyerah.
Maka aku akan mengampuni pengkhianatan.
Inilah kesempatanku.
Tidak akan kubiarkan lari begitu saja.
kau bisa menugerinkan tanda tanda
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku

Terima kasih ya Allah, Kau telah menurunkan pertolongan untukku.
Ke mana putraku Kian Santang?
Kenapa hingga saat ini belum juga datang?
Aku khawatir telah terjadi sesuatu yang buruk kepadanya.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hendaknya Gusti Prabu bersabar beberapa saat.
Kalau memang Raden Kian Santang tidak muncul, barulah kita menyelam kembali untuk mencari.
Ayahanda. Putraku.
Syukurlah kau selamat.
Kau telah berhasil melepaskan diri dari para siluman-siluman itu.
Alhamdulillah ya Allah.
Engkau telah menyelamatkan kami semua.
Alhamdulillahirabbilalamin.
Akhirnya kita bisa berkumpul kembali di sini.
Alhamdulillah.
Kita harus bersyukur.
Karena ayahandamu sekarang sudah memimpin kembali kerajaan Pajajaran.
Semua yang telah terjadi, kita harus jadikan pelajaran.
Jangan sampai terjadi lagi di kemudian hari.
Benar sekali, Gusti Ratu.
Semua cobaan pasti akan datang lagi menghadang kerajaan Pajajaran.
Tapi apabila keluarga Gusti Prabu Siliwangi satu sama lain saling berpegang erat.
Maka semuanya akan terlewati.
Amin ya rabbal alamin.
Kita semua harus bersyukur.
Karena kita sudah berhasil merebut kembali istana Pajajaran.
Dari tangan Paman Argadana.
Ayahanda Prabu Siliwangi akan kembali menduduki tahta Pajajaran.
Semoga Ayahanda Prabu bisa menyelamatkan Raka Walang Sungsang.
Amin ya Allah.
Baiklah, kalau begitu semuanya.
Silahkan dinikmati hidangan yang sudah disajikan.
Anggap saja ini adalah syukuran atas berhasilnya Pajajaran bertahan dari segala cobaan yang datang.
Dan semoga saja.
Aja.
Pajajaran akan terus bertahan dari segala cobaan yang akan datang.
Hidup Pajajaran. Kelamin, ini teh makanan saya udah incar dari tadi atuh.
Saya mah di dapur keneh ge hayang ieu teh.
Amin tuh jadi tumpah Amin.
Di sini juga ada, Pak.
Aku akan membalaskan dendamku padamu.
Sandika, Ayahanda.
Ulah siluman Dewi Samudra.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Kita harus mencegah ini.
Seluruh penduduk akan hancur.
Dan satu persatu.
Penduduk akan tewas, Gusti.
Kita harus menghentikannya.
Sendika Gusti Prabu.
Kita bisa menghentikan.
Air bah dari tsunami, Gusti.
Kita menolong para penduduk.
Sendika Gusti Prabu.
Aku sangat mengkhawatirkan keadaan Ayahanda Prabu.
Dengan yang lainnya.
Ibunda juga sama.
Ibunda sangat mengkhawatirkan ayahandamu.
Bagaimana kalau salah satu dari kita
Pergi mencari Gusti Prabu Siliwangi.
Agar kita bisa mengetahui keadaannya saat itu.
Sebaiknya kita tunggu saja di istana.
Karena aku sangat yakin.
Ayahanda Prabu dengan yang lainnya pasti akan segera kembali ke istana.
Suara apa itu?
Sepertinya ada pertarungan di luar sana.
Ada urusan apa Kisanak datang ke sini?
Itu bukan urusanmu.
Dia belum kembali ke sini.
Eh, jangan berbohong ya.
Paman, ibundaku berkata benar.
Jika paman ada keperluan dengan Ayahanda Prabu.
Maka bisa kita bicarakan baik-baik nanti, Paman.
maaf kisah anak

paman kamu harus berhenti
jangan lupa untuk berhenti
jangan lupa untuk berhenti
jangan lupa untuk berhenti
Sampai jumpa.